Kita masih menunggu pernyataan resmi tentunya dari Menko Polhukam dan juga tadi sempat dikabarkan bahwa sempat terjadi ledakan.
Begitu di kawasan Makobrimob, namun dinyatakan bahwa tidak ada korban jiwa dalam insiden ledakan yang terdengar tadi.
Masih belum ada jawaban resmi dan juga keterangan ledakan apakah itu dan juga rentetan tembakan yang terdengar itu adalah dalam proses seperti apa.
Pertanyaan yang juga tadi sempat salah seorang wartawan utarakan kepada Komjen Syafruddin, namun kita masih belum mendapatkan keterangan yang cukup jelas.
Tentang keterangan dari ledakan dan juga rentetan tembakan yang terjadi di kompleks tahanan Salemba di Makobrimob.
Baik, kita akan sama-sama dengarkan bagaimana pernyataan dari Menko Polhukam Wiranto.
Penjelasan pers ya.
Dalam kaitan beberapa hari ini kita menghadapi satu kejadian yang mendapatkan perhatian dari seluruh masyarakat Indonesia.
Bahkan mendapatkan satu perhatian ya dari seluruh dunia, karena yang kita hadapi adalah aksi terorisme.
Yang sudah disepakati oleh seluruh negara-negara di dunia, baik melalui satu pertemuan bilateral maupun multilateral.
Terorisme adalah musuh dunia, ya, dan tidak ada satu negara pun yang secara mandiri, ya, single state, dapat menghadapi aksi terorisme ini yang tidak mengenal batas negara.
Dan 2 hari terakhir ini kita juga sedang menghadapi satu peristiwa di mana ada ya, aksi teror ya, dalam tahanan yang nyata-nyata telah menyita perhatian masyarakat.
Dan secara serius.
Harus segera ditangani oleh aparat keamanan Indonesia.
Oleh karena itu, saudara sekalian, saya minta maaf bahwa sebelumnya kita memang belum banyak berkomentar, ya.
Karena kita sedang menyusun satu perencanaan untuk mengatasi aksi yang ada di Makobrimob ini dengan baik.
Dan setelah hari ini, pagi ini, kita dapat menyelesaikan, maka saya tentu atas nama pemerintah akan memberikan.
Keterangan pers resmi penjelasan kepada saudara-saudara sekalian atau lewat saudara-saudara sekalian kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Bahkan masyarakat dunia tentang apa yang telah dilakukan oleh para teroris.
Apa yang telah direncanakan dan dilakukan oleh aparat keamanan Indonesia dan himbauan-himbauan kita kepada masyarakat Indonesia.
Kami akan menyampaikan.
Secara sistematis ya tentang kejadiannya dan apa yang telah dilakukan oleh aparat keamanan Indonesia.
Yang pertama, pelaku kerusuhan yang kita hadapi saat ini adalah para penindak terorisme dalam tahanan.
Yang seharusnya mereka itu sadar akan perbuatannya.
Insaf akan apa yang telah dilakukan selama ini.
Tapi justru mereka melakukan kekejaman ya, dengan merampas senjata, menyandera, menyiksa.
Bahkan membunuh para petugas dengan cara-cara yang kejam, yang keji, di luar batas kemanusiaan.
Sekali lagi saya sampaikan bahwa justru mereka melakukan satu aksi.
Menyandera, merampas senjata.
Menyiksa, bahkan membunuh dengan keji aparat keamanan yang bertugas ya, di rumah tahanan itu.
Itu yang kita hadapi.
Yang kedua, sesuai dengan sikap pemerintah Indonesia yang telah berkali-kali disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Di berbagai kesempatan, di berbagai pertemuan bilateral maupun multilateral.
Beliau menyampaikan bahwa dalam menghadapi terorisme, Indonesia selalu bersikap tegas, konsisten, tidak pandang bulu.
Maka dengan dasar itu, melalui rapat koordinasi yang telah kita lakukan.
Dengan mengundang berbagai pemangku kepentingan yang berhubungan dengan terorisme.
Serbuan untuk melucuti, melumpuhkan para terorisme di lokasi yang telah kita isolasi.
Di lokasi yang telah kita kepung, telah kita isolasi itu.
Yang ketiga, namun tentunya dengan standar operasi prosedur, ya, standar operasi internasional.
Maka aparat keamanan sebelum melakukan tindakan.
Jadi bukan negosiasi ya, memberikan ultimatum.
Jadi jangan salah diartikan bahwa kita bernegosiasi, bukan.
Tapi memberikan ultimatum.
Bahwa kita akan melaksanakan serbuan.
Menyerah atau mengambil risiko dari serbuan yang dilaksanakan aparat keamanan Indonesia.
Tentu dengan batas tertentu, batas waktu tertentu.
Bukan kita ulur-ulur, bukan. Ada waktu tertentu di mana mereka harus menjawab.
Dan seperti saudara-saudara ketahui bahwa pada fajar pagi ini,
Di mana memang batas waktu yang kita tentukan, kita akan melaksanakan serbuan.
Maka sebelum fajar mereka menyatakan menyerah tanpa syarat.
Tidak ada negosiasi, tidak ada tawar-menawar.
Mereka menyerah tanpa syarat.
Dan kita minta satu persatu mereka keluar dari lokasi mereka.
Dan seperti tadi kita ketahui bersama bahwa 145 dari 155 keluar satu persatu.
Menyerah tanpa syarat.
Karena mereka juga sudah merampas senjata.
Kurang lebih 30 pucuk.
Bukan senjata organik militer atau organik dari kepolisian.
Tetapi senjata hasil sitaan dari aparat keamanan.
Aparat kepolisian pada saat melaksanakan operasi-operasi lawan terorisme sebelumnya.
Nah, bagi sisa teroris yang tidak menyerah, berarti masih ada 10 ya, yang menyatakan tidak menyerah.
Maka aparat keamanan melakukan serbuan yang telah direncanakan dengan saksama.
Di lokasi mereka.
Tadi kita saksikan.
Bunyi tembakan, bunyi bom, granat asap, granat air mata.
Dan penyisiran yang dilakukan oleh aparat keamanan dengan cara-cara ya, yang telah ditentukan.
Ternyata di dalam serbuan tersebut 10 sisa teroris menyerah.
Nah, dengan demikian maka.
Lengkap 155 teroris atau tahanan teroris.
Telah menyerah kepada aparat keamanan Republik Indonesia.
Aparat kepolisian Republik Indonesia.
Nah, saudara-saudara sekalian.
Ya, demikianlah penjelasan resmi yang perlu disampaikan kepada seluruh masyarakat.
Untuk tidak adanya kesimpangsiuran berita.
Tidak ada berita lain yang.
Isu ini lebih jelas dari yang kita jelaskan saat ini.
Ini penjelasan resmi dari pemerintah.
Oleh karena itu,
Mengajak kepada seluruh masyarakat.
Dan tentu ini juga merupakan pesan-pesan dari Presiden Republik Indonesia yang telah kita terima.
Beberapa waktu sebelum ini.
Untuk mari kita bersama-sama menyampaikan terima kasih.
Atas dukungan dan apresiasi seluruh masyarakat Indonesia.
Atas atau terhadap pemerintah maupun aparat keamanan.
Yang menyelesaikan kasus ini dengan tenang. Ya.
Dan tetap berlandaskan hukum-hukum yang berlaku.
Berikutnya, mari kita doakan.
Kita doakan agar.
Arwah petugas keamanan sebagai syuhada.
Dalam melaksanakan tugas negara.
Tugas rakyat Indonesia.
Yang telah gugur ya, sebanyak 5 orang.
Dengan perlakuan yang sangat keji.
Mendapatkan tempat yang mulia di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dimaafkan semua dosa-dosanya.
Dan keluarga yang ditinggalkan.
Mudah-mudahan dapat menerima dengan ikhlas kejadian ini.
Dan dapat melanjutkan perjuangan. Ya.
Para aparat kepolisian yang menjadi korban dari kasus baru-baru ini.
Saudara sekalian, dan berikutnya yang terakhir adalah
Marilah kita melanjutkan kebersamaan kita.
Melanjutkan tekad kita untuk bersama-sama melawan aksi terorisme dan radikalisme.
Yang masih ada di Republik Indonesia yang kita cintai.
Dan sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas seluruh perhatian masyarakat Indonesia.
Terutama teman-teman wartawan yang saya tahu tidak kenal lelah.
Ya, mengikuti perkembangan kejadian ini dengan sangat saksama.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik ya, secara teknis nanti tentu akan ada press conference.
Oleh Komandan Satgas Bapak Kapolri yang diwakili oleh Wakapolri ya.
Lebih detail akan bisa menyampaikan hal-hal yang bersifat taktik dan teknik operasional.
Walaupun itu tidak perlu kita sebarkan ke masyarakat ya.
Karena itu merupakan suatu konsep-konsep operasional yang harus dimiliki.
Dan dirahasiakan oleh aparat keamanan. Ya.
Namun kembali bahwa tentu kejadian ini merupakan satu pelajaran bagi kita.
Bahwa kita sama sekali tidak boleh lengah, ya. Tidak boleh hilang kewaspadaan.
Menghadapi berbagai aksi terorisme dan radikalisme.
Negeri ini butuh ketenangan, butuh stabilitas, apalagi kita sedang akan menghadapi tahun-tahun demokrasi.
Yang sangat kritis, yang sangat penting bagi kehidupan demokrasi di Indonesia.
Yaitu ya, pemilu kada, pilkada serentak yang sebentar lagi akan kita hadapi.
Lalu tahun depan kita akan menghadapi pemilihan umum caleg maupun capres cawapres.
Tahun ini juga kita menghadapi event-event penting dunia. Ya.
Ada pertemuan World Bank di Bali, ada Asian Games, ya.
Dan event-event penting lain yang akan diselenggarakan di Indonesia.
Ini butuh stabilitas, butuh ketenangan, butuh rasa aman dan damai.
Oleh karena itu kembali tadi, hikmah dari masalah ini ya tidak perlu kita salah menyalahkan.
Tapi menjadikan pelajaran bagi kita untuk kita lebih waspada lagi.
Untuk lebih bersatu padu lagi ya melawan aksi terorisme dan radikalisme.
Yang barangkali masih berusaha ya untuk mengganggu kehidupan kita sebagai bangsa dan negara.
Bapak, Pak, mohon izin Pak, mengenai nasib 155 tahanan yang sudah menyerah ini, apa langkah dari pemerintah, Pak? Melihat bibit dan juga psikologi masanya ada potensi akan Sudah ada perencanaan.
Purna operasi ini sudah ada perencanaan-perencanaan apakah lokasi itu akan diubah.
Sistem keamanannya bagaimana, perlakuannya nanti bagaimana, ya itu sudah ada perencanaan.
Dan saya kira ya akan nanti ada penjelasan lebih rinci lagi.
Tapi hari ini khusus saya menjelaskan bagaimana purna dari operasi ini.
Yang syukur alhamdulillah telah berlangsung dengan baik.
Sedikit penegasan Pak Menko tadi, Pak Wakapolri menyampaikan bahwa total tahanannya itu 156. Lalu Pak Menko menyampaikan bahwa 155. Hanya penegasan saja jumlahnya 156 atau 155? Kemarin kan meninggal satu. 155.

Yang pertama adalah 145, yang 10 melawan tapi dia laksanakan serbuan yang masif, ya.
Maka menyerah lagi, ya kan?
Jelas toh? Nggak salah. Ya.

Tadi suara-suara ledakan tadi, ledakan besar, suara bom tadi itu juga bagian dari penyerbuan. Iya.
Iya, ya, mau merasakan lagi.
Itu orang kena bom seperti itu, ya itu telinganya peka.
Kemudian hilang ya.
Kesadaran sementara itu.
Maka itu memang teknik-teknik penyerangan.
Saya tidak akan menjelaskan dan memang tidak perlu dijelaskan.
Hal-hal yang merupakan taktik teknik melawan terorisme itu tidak bisa dijelaskan.
Kalau dijelaskan nanti kan dipelajari.
Pak Menko, rencana pemindahan akan dipindahkan?
Nanti secara teknis. Saya kira cukup ini dulu ya.
Nanti teknik-teknik pemindahan, teknik-teknik perlakuan bagi mereka.
Kemudian perbaikan sistem, itu nanti tentu sudah merupakan kewajiban dari kita semua.
Ya. Ini kan ada yang pelaku-pelaku yang diduga membunuh anggota ya, dengan keji. Itu termasuk purna nanti.
Ada kan ada aturan hukum ya.
Ya.
Kita negara hukum. Kita negara apa?
Negara hukum. Ya. Semua kegiatan-kegiatan melanggar hukum ada sanksinya.
Nanti itu terpulang kepada proses hukum nanti.
Tapi kita kembali tadi bahwa Indonesia, pemerintah, presiden sudah menyatakan kita harus bertindak tegas kepada aksi-aksi terorisme, lawan terorisme.
Bahkan Indonesia sudah mendapatkan satu posisi yang cukup terhormat dalam rangka kerjasama melawan terorisme maupun radikalisme itu.
Berkali-kali kita mendapatkan undangan ya, baik pertemuan bilateral maupun multilateral.
Untuk menjelaskan bagaimana Indonesia bisa ya, melakukan langkah-langkah ini dengan baik.
Saya kira ini ya cukup ya supaya segera bisa diberitakan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
soal ini bersama tni pak
Polri bersama TNI, Pak, operasi tadi, Pak.
Kita sudah mendengarkan penjelasan resmi dari Menko Polhukam Wiranto.
Yang juga sudah menjawab perihal juga bunyi ledakan yang tadi pagi terjadi di kawasan Makobrimob. Ini adalah
Upaya ataupun langkah yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dalam melumpuhkan 10 dari 155 pelaku kerusuhan.
Yang tadinya tidak mau menyerahkan diri.
Akhirnya dilakukan pelucutan senjata tajam dan juga dilakukan pelemparan granat dan juga granat air mata kepada.
Jadi sejauh ini kurang lebih.
Menko Polhukam sudah mengkonfirmasi bahwa.
Proses penyanderaan sudah selesai, lalu juga proses penyergapan sudah selesai.
Dan juga proses penanggulangan yang tadi sempat diutarakan oleh Komjen Syafruddin juga sudah selesai.
Namun resminya kita masih terus menantikan konferensi pers yang nanti akan digelar langsung oleh Polri.
Berkaitan dengan keseluruhan proses bagaimana insiden ini bisa diakhiri.